Meski telah membentuk koalisi masing-masing dalam pemenangan Pilpres 2024.
PKB dan Golkar melakukan pertemuan untuk membangun silaturahmi politik.
Memulai pertemuan dengan jalan santai pada Jumat pagi.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar dan Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto.
Sempat membahas rencana Nasdem, Demokrat, dan PKS.
Mendeklarasikan Anies Baswedan sebagai capres.
Ditanya Cak Imin terkait solidnya ketiga partai itu mengusung Anies,
Airlangga yang baru bertemu Surya Paloh pada awal Februari berseloroh.
Nasdem masih dalam posisi menahan diri.
Dalam pertemuan dengan PKB, Airlangga mengatakan tak ada yang tak mungkin dalam politik.
Di KIB, PAN, dan P3. Partainya membuka kemungkinan bergabungnya PKB dan Gerindra dalam Koalisi Indonesia Bersatu. Tapi kalau dari isu yang
Begitu pula dengan PKB.
Caimin memastikan pertemuan bersama kali ini telah dikomunikasikan dengan rekan koalisinya.
Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Duanya mengajak, jadi kalau dua-dua bergabung lebih kuat, lebih baik.
Dalam politik tidak ada yang tidak bisa dibicarakan.
Soal takdir kan di tangan Tuhan.
Jadi kita nggak tahu.
Karena itu ya Pak Prabowo tahu persis.
Dukungan untuk berkomunikasi dengan semua partai.